Ini ada korban penganiayaan di Karawang, Jawa Barat dilaporkan meninggal dunia setelah mendapatkan sejumlah perawatan.
Korban dianiaya oleh mantan suami istrinya karena diduga dipicu cemburu, di mana pelaku hingga kini masih buron.
Seorang pria menganiaya pasangan suami istri pada Senin dini hari kemarin.
Pelaku diketahui merupakan mantan suami dari korban yang diduga cemburu karena korban telah menikah lagi dan memiliki suami baru.
Suami baru dari mantan istri pelaku mengalami luka paling parah.
Ia sempat dirawat di Rumah Sakit Karya Husada Cikampek.
Dan karena luka parah, korban dirujuk ke Rumah Sakit Siloam Purwakarta.
Namun, nyawanya tidak tertolong.
Untuk keperluan penyelidikan, polisi membawa jenazah korban ke Rumah Sakit Umum Daerah Karawang untuk dilakukan otopsi.
Kapolsek Kota Baru Ibtu Suherlan menjelaskan.
Peristiwa pembunuhan terjadi di Desa Jomin, Kecamatan Kota Baru, Karawang.
Pelaku masuk ke rumah korban pada Senin dini hari menggunakan kunci rumah cadangan yang pelaku miliki.
Pelaku menganiaya korban dan mantan istrinya saat tertidur.
Hingga korban tidak bisa melakukan perlawanan.
Korban mengalami luka parah pada bagian perut.
Sementara istrinya mengalami luka ringan di bagian tangan saat berusaha menolong korban.
Dan lalu istri korban sempat menolongnya, namun tangannya pun terkena sayatan oleh pelaku.
Setelah itu pelaku keluar dari rumah dan melarikan diri.
Melarikan diri dari korban dibawa oleh istri atau saksi, yaitu saudara Dia Mayasari, ke rumah sakit.
Dan untuk saudara Soleh ini adalah pelaku ini adalah mantan suami istrinya.
Yang dana memang si saudara Mayasari ini baru menikah dia dengan korban.
Pasca melakukan penganiayaan, pelaku langsung kabur dan saat ini masih dalam pengejaran polisi.